Inilah rekaman kamera CCTV saat tersangka seorang asisten rumah tangga berusia 36 tahun.
Menculik bayi berusia 9 bulan di kawasan Cililitan, Kramat Jati, Jakarta Timur, Jumat lalu. Bayi yang
Diculik merupakan anak dari majikannya. Hanya berselang beberapa jam, tersangka ditangkap di
Wilayah Indramayu, Jawa Barat. Ia diketahui baru bekerja selama 6 hari di rumah korban. Menurut
Pengakuannya, ia nekat menculik bayi karena ingin memberikan bayi tersebut kepada saudaranya yang
Tidak memiliki anak. Namun saat dilakukan pendalaman, saudara tersebut menyatakan tidak
Pernah meminta bayi. Petugas akan melakukan penyelidikan lebih dalam dan memeriksa kejiwaan.
Tersangka. Tim Liputan CNN Indonesia.